Jangan sampai nanti Mas Al jadi stres dan akhirnya bikin kepalanya jadi sakit.
Dan Mas Al tadi udah dikasih obat penenang.
Sepertinya lebih baik aku menunda dulu bahasan soal tes DNA itu.
Tunggu sampai Al benar-benar pulih.
Karena kesehatan Al jauh lebih penting. Jadi sekarang gue minta tolong.
Sama lo Michi, please gue minta tolong. Lu jangan ngomong ke siapa-siapa.
Jadi maksud kamu, kamu nyuruh aku bohong lagi? Iya.
Lo gak perlu bohong.
Gue cuma minta tolong lu jangan ngomong dulu sementara waktu.
Lo jaga rahasia ini.
Ini demi kebaikan kita semua.
Biar gak makin berantakan.
Mama udah buka puasa belum?
Udah, sayang.
Udah tadi di mobil.
Mama mau ke dalam.
Kondisi Mas Al sekarang lagi menurun.
Tadi aku sudah masuk ke dalam.
Dan dokter udah bilang sama aku.
Dan nitip pesan sama keluarga.
Untuk lebih menyaring informasi lagi sih.
Untuk bicara sama Mas Al juga harus lebih hati-hati.
Jangan sampai nanti Mas Al jadi stres dan akhirnya bikin kepalanya jadi sakit.
Gitu, dan Mas Al tadi udah dikasih obat penenang.
Sepertinya lebih baik aku menunda dulu bahasan soal tes DNA itu.
Tunggu sampai Al benar-benar pulih.
Karena kesehatan Al jauh lebih penting.
hintung pa kita selesai lo
Rafael ya? Padahal dia udah baik.
Tapi sorry.
Lo.

Bentar lagi Elsa datang.
Kebetulan ART di rumah gue lagi pulang kampung.
Itu pasti si cantik.
Cantik.
tidak ada yang bisa dipercaya
tidak ada yang bisa dipercaya
tidak ada yang bisa dipercaya
tidak ada yang bisa dipercaya

Aku

To my home.
Lo tau gak, Sa?
Lo itu cewek pertama.
Yang gue bawa ke sini.
Gak usah gombal ya, Rik.
Gue tau kok cewek lu banyak.
Mereka itu cuma pelampiasan doang, Sa.
Karena gue gak bisa dapetin.
Tadi pas jalan ke sini.
Gue beliin sekalian.
Kopi buat lo.
Gimana kalau misal.
Ya.
Kan gue belinya buat lo.
Lagian juga gue gak suka.
Yaudah kalau nggak gini aja.
Kok jadi berantakan gini sih rencana gue?
Gue gak boleh minum kopi itu.
Kalau sampai gue yang pingsan.
Kan ini gue kasih buat lo.
Atau lo punya alasan lain?
Yang lo taruh di dalam kopi gue.

Dengan ngeliat lo aja bawain gue kopi.
Sejak kapan lo baik sama gue, Sa?
Kalau misalnya lo pengen kabur,
Tapi lo tau kan konsekuensinya apa?
Dan apa yang bakal terjadi setelah ini?
Ya ampun, kenapa jadi begini?
Sekarang gue harus gimana?
Oh iya Vel, gimana tanggapan publik tentang produk baru Maharatu?
Sangat bagus, Pak. Majalah-majalah bisnis juga mereview positif penampilan Bu Andin pada saat launching kemarin.
Bahkan manajer pemasaran dan tim marketing kita meminta agar Bu Andin lebih dilibatkan lagi di Maharatu.
Terutama sekarang-sekarang ini, Pak, saat Pak lagi dirawat di rumah sakit.

Saya akan sampaikan ke Bu Andin.
Oh iya Pak, manajer pemasaran bilang kalau bisa Bu Andin untuk ikut hadir meeting di lusa nanti, Pak.
Oke, pulang dari kantor saya akan mampir dulu ke rumah sakit.
Jenguk Pak Al. Dan sekalian saya tanya ke Bu Andin.
Baik, Pak. Oh ya, saya titip salam ya untuk Pak Al dan Bu Andin.
Ya, insya Allah.
Saya permisi, Pak.